Pak Abraham kan salah satunya yang ada di dalam bersama Novel. Apa pertemuan apa, pembahasan apa yang ada di dalam?
Lebih kepada silaturahmi, saling menguatkan dan saling mendukung, itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, yang terpenting, bahwa kita sangat berharap kepada pimpinan KPK.
Untuk tetap memberi ruang yang seluas-luasnya bagi Novel untuk tetap bekerja sebagai penyidik.
Itu yang penting karena ada situasi yang dihadapi seperti sekarang ini.
Beliau masih sakit, tapi bukan berarti itu tidak bisa difungsikan.
Tapi justru itu menyemangati bagi teman-teman lain.
Jadi sebenarnya intinya kita mendorong terus pimpinan KPK.
Agar memberikan ruang yang sebesar-besarnya bagi Novel Baswedan.
Untuk terus melakukan kerja-kerja penyidikan di KPK. Karena itulah yang terpenting.
Bang Samad kan pernah jadi pimpinan KPK ketua. Melihat seperti ini teror.
Apakah akan dilapiskan pengamanan atau pengawalan bagi khusus-khusus petugas yang penyidikan? Harusnya begitu ya.
harusnya begitu karena saya lihat
Lihat sistem pengamanan di KPK agak minimalis.
Oleh karena itu menurut saya negara harus hadir.
Negara harus bisa memberikan perlindungan, jaminan keamanan bagi orang-orang yang terus bekerja.
Untuk memberantas korupsi. Karena kalau negara tidak hadir memberikan jaminan.
Saya khawatir agenda pemberantasan korupsi itu bisa terganggu.
Dan kalau agenda pemberantasan korupsi itu terganggu, maka yang menang adalah koruptornya.
Kita nggak mau koruptor itu menang, mengalahkan republik ini.
Oleh karena itu kita harus terus maju, kita harus terus semangat.
Dan kita harus terus memberikan dukungan yang kuat bagi KPK dan insan-insan KPK yang bekerja secara berintegritas.
Masih sakit ya.
Oleh karena itu saya pikir bahwa pimpinan KPK harus tetap memberikan ruang yang sebesar-besarnya.
Agar supaya Novel bisa lebih mengakselerasi pekerjaan-pekerjaan.

tgpf sempat diabrah pak tgpf sempat dibahas di dalam apa

Tim gabungan pencari fakta menjadi satu-satunya opsi.
Untuk bisa menuntaskan kasus ini.
Sebenarnya intinya.
Tinggal keseriusan pimpinan KPK untuk mendorong ke pemerintah.
Sebenarnya intinya itu ya, karena pemerintah tinggal menunggu.
Ada nggak keseriusan dari pimpinan KPK untuk terus mengingatkan pemerintah?
Agar dibentuk tim gabungan pencari fakta.
Pimpinan KPK yang harus didorong untuk mengingatkan terus pemerintah, presiden agar membentuk tim gabungan pencari fakta.
Sebenarnya intinya itu.
Oleh karena itu, kedatangan kami mantan pimpinan mendorong, memberi semangat dan menguatkan pimpinan KPK yang ada sekarang.
Supaya terus mendorong pemerintah untuk membentuk tim gabungan.
Tapi menurut KPK sendiri itu keputusannya udah ada di tangan Jokowi sebenarnya.
Ini masih dirembukkan terus oleh pimpinan KPK agar supaya menguatkan ya, kita menguatkan mereka.
Untuk mengingatkan terus. Pak, ini menggarisbawahi berarti TGPF menjadi jalan satu-satunya untuk mengusut tuntas kasus yang menyerang Pak Novel ini.
Itu penilaian subjektif saya.
Kalau saya sendiri tetap begitu, ya, penilaian subjektif saya.
Ada pesan khusus, Pak, dari Pak Novel tadi di dalam?
Ya, cuman kita memberi dia waktu untuk istirahat.